Itu orangnya. Itu Amira kan? Kamu ngapain ketemu Papa sama dia? Mendingan
Kita langsung temuin aja ya, Pak. Biar dia yang jelasin semuanya. Yang jelas, buat dia ketemu sama